Konvoi pelajar SMA merayakan kelulusan di Magetan Rabu siang berujung maut.
Seorang pelajar tewas setelah terlibat kecelakaan dengan kendaraan lain.
Ibu korban yang mengetahui anaknya meninggal dunia menangis histeris.
Suwarni, ibu korban, menangis histeris di depan ruang UGD Rumah Sakit Umum Dr. Sayidiman.
Begitu melihat anaknya Gusti Bagus tewas mengenaskan.
Pelajar kelas 11 SMK Yosonegoro Magetan ini meregang nyawa setelah terlibat kecelakaan.
Saat mengikuti konvoi kelulusan bersama kakak kelasnya.
Musibah ini terjadi di Jalan Raya Desa Bangsri, Kecamatan Ngariboyo, Magetan.
Saat itu korban sengaja membolos untuk mengikuti konvoi kelulusan bersama puluhan kakak kelasnya.
Namun naas saat konvoi motor korban bertabrakan dengan kendaraan lain dari arah berlawanan.
Gusti bersama satu korban lainnya tewas di tempat.
Petugas Laka Lantas Polres Magetan langsung melakukan olah TKP.
Polisi mengamankan sejumlah saksi serta kedua motor korban sebagai barang bukti.
Inam Tohari, Magetan.